Dan saat ini sudah ada Ketua DPR Bambang Soesatyo bergabung bersama CNN Indonesia dari Gedung Parlemen Senayan, Jakarta.
Selamat malam, Pak Bambang.
Ya, selamat malam dari Gedung Parlemen. Saya Bambang Soesatyo, Ketua DPR RI.
Ya, Pak Bambang Soesatyo, terima kasih telah memberikan waktu untuk CNN Indonesia.
Pak Bambang, Anda mengatakan bahwa semua permintaan mahasiswa yang disampaikan dalam unjuk rasa.
Katakanlah sejak kemarin di Yogyakarta menjadi epicentrumnya, saat ini di Jakarta, sudah dipenuhi.
Apa saja poin-poin yang kemudian Anda sampaikan sudah dipenuhi?
Ya, bukan poin. Yang pertama adalah kami sudah memenuhi permintaan agar sejumlah undang-undang.
Ditunda. Yang pertama adalah rancangan undang-undang KUHP, yang kedua adalah rancangan undang-undang.
Lembaga permasyarakatan. Nah, itu sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Presiden.
Meminta agar 4 undang-undang ditunda. Sementara yang duanya lagi, undang-undang pertanahan.
Dan Undang-Undang Tenaga Kerjaan, Minerba itu belum selesai.
Pembahasan tingkat satu sehingga otomatis tidak perlu penundaan karena memang belum selesai.
Jadi ini juga saya luruskan juga apa yang berkembang di masyarakat bahwa kami di DPR sudah atau akan.
Mengesahkan undang pertanahan sama sekali belum. Belum ada pembahasan di tingkat satu.
Sehingga provokasi atas para petani, bahwa undang-undang pertanahan yang akan merugikan para petani.
Akan disahkan di DPR itu tidak benar. Ya. Karena bagaimanapun juga kami juga harus mendengar apa yang menjadi
aspek aspek yang diperlukan jadi ini juga saya luluskan juga apa yang berkembang di masyarakat bahwa kami ddpr sudah atau akan menyesalkan undang undang pertanahan
Dua tuntutan untuk penundaan sudah kami laksanakan.
Untuk itu saya menghimbau juga dari gedung DPR ini kepada seluruh aparat keamanan agar menangani adik-adik mahasiswa ini dengan bijaksana.
Saya tidak mau ada jatuh korban dari adik-adik mahasiswa karena mereka datang ke DPR hanya ingin menyampaikan aspirasi.
Dan kepada adik-adik mahasiswa, saya minta juga jangan terprovokasi oleh informasi-informasi.
Tidak benar yang mengadu domba di antara kita. Jelas kami tidak mungkin bekerja tanpa mendengarkan aspirasi daripada masyarakat.
Dan saya yakin dan saya percaya pemerintah atau Presiden dalam hal ini juga demikian. Sehingga kalau pemerintah atau DPR tidak sepakat salah satunya atas suatu rancangan undang-undang.
Maka tidak bisa jalan sesuai dengan pasal 20 Undang-Undang Dasar 1945 ayat 2 bahwa tidak mungkin.
Salah satunya tidak sepakat, dipaksakan undang-undang itu berlaku.
Jadi DPR dan Presiden dalam hal ini pemerintah harus bersama-sama menyetujui sebuah undang-undang.
Salah satunya menolak, maka tidak bisa dilanjutkan.
Pak Bambang, Anda. Jadi demikian yang bisa saya sampaikan kepada seluruh mahasiswa, sebaiknya membubarkan diri karena tuntutan yang adik-adik sampaikan sudah kami akomodir dan sudah kami laksanakan.
Pak Bambang.
Apakah Anda masih membuka ruang dialog malam hari ini misalnya?
Saya sampai pagi pun siap menerima dialog. Saya stop standby di gedung ini, ya, sampai para mahasiswa membubarkan diri dan pihak keamanan bisa mengendalikan situasi.
Kalau misalnya sekarang dilihat eskalasinya bisa begitu besar, apa kemudian yang Anda ketahui dan kemudian Anda lihat?
Karena bagaimanapun ada tuduhan sejak awal, ada kekecewaan dari para mahasiswa.
Kemudian ini dipicu juga dengan pengesahan revisi Undang-Undang KPK.
Kemudian masyarakat menuduh pemerintah dan DPR sudah tidak lagi berpihak kepada rakyat. Apa reaksi Anda atas itu?
Kami bekerja dan melaksanakan tugas-tugas sesuai dengan amanat undang-undang, sesuai dengan amanat rakyat, dan tidak mungkin kami lari dari situ.
Jadi apa yang kami lakukan atas kehendak rakyat dan kehendak masyarakat.
Tapi Anda pasti juga menyadari bahwa eskalasi yang sekarang ini menjadi besar.
Karena ada selama ini dalam tanda kutip seperti diremehkan suara-suara mahasiswa dan rakyat yang bergerak sejak beberapa hari terakhir hingga akhirnya katakanlah mencapai puncak hari ini.
Ya, itu opini Anda. Saya tidak merasa para mahasiswa dan rakyat merasa dilecehkan oleh kami.
Kami bekerja dan tetap menghargai rakyat karena kami berasal dari rakyat.
Justru saya mengingatkan kepada para pihak.
Jangan sampai kita diprovokasi, jangan sampai diadu domba di antara kita.
Kita sebagai anak bangsa harus fokus pada tujuan kita dalam bernegara, mensejahterakan rakyat kita, mensejahterakan rakyat kita.
Artinya kalau misalnya ada gelombang yang begitu besar, Anda tidak melihat gelombang itu sebagai bentuk kekecewaan?
Justru saya menduga dan saya mengingatkan jangan ada yang bermain dan mengail di air keruh. Ya.
Saya minta juga aparat keamanan.

Melihat apakah ada pihak-pihak yang bermain.
Sejauh ini gerakan murni, kita harus hargai dan kita hormati.
Pihak-pihak siapa yang Anda curigai untuk bermain di air keruh ini, Pak Bambang?
Saya tidak menuding siapa-siapa.
Saya hanya berpikiran secara pribadi.
Kalau ada pihak-pihak yang mengail dan keruh, maka menjadi tugas aparat keamanan untuk menyelesaikannya.
Saya tidak menuduh.
Ini tugas aparat keamanan.
Kemarin sempat ada suara pemerintah soal itu.
Bahwa beberapa unjuk rasa kemudian ditunggangi dengan kepentingan-kepentingan pihak tertentu.
Tapi kemudian hari ini sudah ada beberapa konfirmasi dari pihak mahasiswa bahwa tidak ada kepentingan tertentu.
Apalagi sampai ada rencana katakanlah untuk menggagalkan pelantikan presiden.
Bahwa itu jauh panggang dari api.
Sudah disampaikan oleh para mahasiswa.
Apakah itu juga yang Anda lihat sekarang terjadi?
Saya percaya pada mahasiswa.
Kalau memang benar dikatakan tidak ditunggangi, saya percaya.
Untuk itu, gerakan ini harus murni gerakan mahasiswa.
Harus murni gerakan aspirasi rakyat.
Pak Bambang, kalau misalnya dilihat kembali.
Perkembangan yang kemudian membesar kemarin.
Kemarin sempat ada beberapa unjuk rasa yang
Bentuknya kecil-kecil, kemudian sampai sekarang.
Apa yang kemudian bisa Anda petik pelajaran dari ini?
Dan ini berada di tahap akhir.
Atau tahap akhir DPR periode kali ini.
Ya, apa pun yang terjadi.
Atas berbagai peristiwa akhir-akhir ini.
Harus menjadi pelajaran kita semua.
Baik kami di DPR.
Maupun media massa.
Kita petik sebuah pelajaran yang penting dari hari ini.
Yang terpenting adalah bagaimana kita menyatukan langkah kembali.
Membangun bangsa ini ke arah yang lebih baik.
Karena kalau bangsa ini pecah terus.
Kita tidak bisa membangun bangsa ini.
Tidak bisa mensejahterakan rakyat.
Asing atau kepentingan asing pasti akan lebih bahagia.
Kalau kita tidak bisa membangun bangsa kita.
Sehingga utang-utang kita akan tetap tergantung pada luar negeri.
Saya ingatkan pada seluruh lapisan masyarakat.
Mari kita bersatu.
Mari kita bangun bangsa ini.
Kita lunasi utang-utang kita.
Dan sejahterakan.
Masyarakat kita.
Pak Bambang, Anda merasa atau melihat atau mungkin mendengar
Saat ini apakah sudah ada ketidakpercayaan yang mulai tumbuh?
Dari para mahasiswa.
Saya belum melihat itu.
Saya belum melihat itu.
Yang saya lihat para wiswa hanya menunjukkan.
Dan menyampaikan aspirasinya ke gedung parlemen ini.
Dan kami siap terbuka untuk menerimanya.
Anda siap untuk berdialog malam hari ini?
Sampai jam berapapun Anda masih berada di situ.

dua puluh empat jam saya tunggu siap berdialog
Dialog ini kemudian untuk apa?
Kalau misalnya kembali soal RKUHP meminta ada pembahasan-pembahasan.
Apakah itu masih dimungkinkan?
Pintunya masih terbuka.
Anda tadi menyampaikan apakah saya bersiap berdialog.
Terus pertanyaan Anda, dialog buat apa?
Ini agak aneh juga pertanyaannya.
Saya di sini berdiri sampai pagi.
Bersedia menerima para mahasiswa untuk menyampaikan aspirasinya.
Dan saya akan teruskan kepada komisi-komisi terkait, panja-panja terkait.
Saya Ketua DPR hanya sebagai juru bicara parlemen.
Dan saya punya kewajiban untuk menyampaikan aspirasi rakyat.
Dan menyampaikan hal-hal yang penting dari DPR kepada masyarakat.
Artinya dialog soal apa pun itu termasuk RKUHP misalnya meminta ada beberapa pasal itu juga.
Anda bisa bersedia terbuka menerima itu? Saya setuju.
Penundaan ini harus kita manfaatkan untuk melakukan penyempurnaan dan dialog lebih tajam lagi.
Diskusi lebih tajam lagi.
Untuk melihat pasal-pasal yang mengandung kontroversi dan multitafsir.
Saya juga tadi menerima delegasi dari AJI, dari Dewan Pers, dan dari Ikatan Televisi Indonesia.
Yang menyampaikan kekhawatirannya atas 10 pasal yang bisa memberangus kebebasan pers.
Dan saya sepakat.
Saya sebagai orang pers sepakat tidak boleh ada pasal-pasal yang memberangus kebebasan pers.
Tapi kemudian pertanyaan yang berkembang sekarang.
Berapa lama penundaan ini akan berlangsung, Pak Bambang?
Bisakah kami rakyat sekarang meminta
Tergantung eskalasi yang sedang terjadi.
Bisakah kami rakyat meminta jaminan dari Anda, Ketua DPR? Bisa periode ini, bisa periode depan.
Saya tidak bisa memberikan jaminan karena saya hanya juru bicara.
Saya hanya menyampaikan apa yang menjadi kewajiban saya sebagai juru bicara parlemen.
Hari periode ini atau periode depan itu sangat tergantung pada eskalasi yang terjadi ke depan.
Ya, baik. Pak Bambang Soesatyo, terima kasih atas waktu Anda sudah bersedia meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Terima kasih Pak Bambang Susatyo, Ketua DPR.